Ajak teman, dapat lagi 50 ribu. Nggak.
Benar. Pak Yuda memang cuma ngasih segitu.
Tidak suka dengan permainan.
oke sabar ya
Tampil maksimal. Masa anak
Itu aja kamu nggak bisa atasi.
Kayak badut harusnya.
Kamu menguasai berbagai macam.
Situasi. Saya sudah berusaha.
Pak. Usaha apa? Saya
Tangan dong, tepuk tangan dong. Tepuk tangan, tepuk tangan. Oh, nggak mau, nggak mau. Ya udah, nanti yang lain ya. Nih.
Ini ya nih, nih ya. Na na na na na na la la la la la. Kok mainnya kayak gini sih? Iya. Tunggu, tunggu, tunggu. Nih, nih.
Yang lain ya. Nih, lihat. Bola kan? Bola. Teng, hilang. Pak Badut, kok sulapnya diulang-ulang sih? Nggak asik nih. Iya, nggak bos banget sih, sumpah.
Kok badut ginian dipanggil ke acara kamu sih?
Gimana sih, Pak? Masa
Badut ginian dipanggil ke acaraku?

Nanti papa yang urus badut itu.
Kamu gak becus jadi badut.
Kamu membuat ulang tahun anak saya berantakan.
Saya nggak mau dengar alasan kamu.
Kamu tidak profesional.
Kamu merusak acara anak saya.
Saya tidak terima karena kamu saya bayar mahal ke perusahaan kamu.
Saya sudah melakukan apa yang harus saya lakukan.
Apa yang kamu lakukan?
Merusak acara anak saya.
Di kontrakan harusnya Bapak membayar 1.500.000, Pak.
Mau kurang atau apa kek, saya nggak mau tahu.
Kamu mau ganti pesta acara anak saya yang berantakan?
Masih mending kamu saya kasih uang.
Dasar badut sialan.
Ya Allah, Gita.
Kita mungkin kecapean.
Sekarang istirahat dulu yuk.
Ya Allah, kita istirahat aja ya.
Biar darahnya nggak keluar terus.
Kita kan dari tadi tiduran.
Kenapa darahnya ngalir terus, Bu?
Mungkin Gita masih kecapean, sayang.
Bu, kita nggak mau mati, Bu.
Kita nggak mau mati.
Kita nggak mau mati, Bu.
Kita mau mati.
Aduh, Pak. Kita minta maaf ya, Pak ya.
Kita nggak sengaja.
Maaf ya, Pak, maaf, Pak. Enggak.
Kalian tidak salah kok.
Saya yang harusnya berterima kasih sama kalian.
Maaf, Pak, ya.
Oh iya, saya Raka, ini adik saya Dimas.
Gitu ya.
Ya, hati-hati, Pak ya. Ya, terima kasih. Ya, kita pamit. Assalamualaikum.
Opa mana?
Jam segini belum pulang.
Iya sayang, sebentar lagi Bapak juga pulang.
Bu, kita mau buka sama Bapak.
Iya, nanti kita buka puasa bersama sama Bapak, ya.
Mudah-mudahan Bapak pulangnya nggak kayak kemarin-kemarin lagi ya, Bu.
Ini uangnya, Pak.
Kok cuma 300 ribu, Din?
Yang ada cuma segitu, Pak.
Pak Yuda kontrak kita 1.500.000. Mana uangnya? Kamu pakai ya?
Enggak benar. Pak Yuda memang cuma ngasih segitu karena anaknya tidak suka dengan permainan saya, Pak.
Apa? Din, harusnya kamu itu tampil maksimal. Masa anak kecil begitu aja kamu nggak bisa atasi sih?
Sebagai badut harusnya kamu menguasai berbagai macam situasi.
Saya sudah berusaha sekali, Pak.
Usaha apa? Saya heran sama badut-badut sekarang. Maunya upah yang gede, banyak alasan, tapi usahanya nggak maksimal.
Terima kasih, Pak.
Lu tuh yakin tahu restoran daerah sini? Hah?
Udah mau beduk nih.
Ya Dim, kita kan lagi nyari dari tadi. Ah, gimana sih?
Nyari sih nyari, tapi dari tadi lu muter, muter, muter, muter. Gimana sih? Lapar gua.
Lu percuma ya puasa-puasa marah-marah, nggak sabaran. Sabar dikit ke jadi orang, kita kan lagi nyari sekarang.
Mulai jadi kiainya mulai. Udah deh, kita cari lagi deh. Tuh.
Tadi gua nyari salah, sekarang suruh nyari lagi.
Ya Allah, uang segini mana cukup untuk menebus obat-obatan Gita.
Kasihan anakku ya Allah. Gimana Gita bisa sembuh kalau saya tidak punya uang banyak?
Pak Udin ngapain di sini, Pak?
Kayaknya lemes gitu, Bapak sakit.
Pak, Pak, kebetulan nih Pak, restoran yang deket sini di mana ya Pak? Dari tadi kita muter-muter nggak ketemu-temu.
Iya, Pak. Mas tinggal lurus saja, terus ada belok ke kanan sedikit, nah di situ restorannya.
Lurus, belok ke kanan. Nah, sedikit ada sebelah kanan itu. Restorannya ada di situ.
Pak Udin, Pak Udin.
Ya udah, ikut kita buka puasa bareng aja.
Nggak usah, Mas. Terima kasih.
Loh, bentar lagi kan beduk, Pak.
Iya, tapi saya mau buka puasa di rumah aja.
Wah, mana keburu, Pak. Udah mau azan. Mendingan buka sama kita aja nggak apa-apa. Ya, nggak apa-apa. Ya, Pak. Udah, yuk. Ayo, Pak. Ayo, Pak. Nggak apa-apa.

Itu kan, Pak.
Makanan kesukaan kita.
Tapi uang itu untuk beli obat aja nggak cukup.
Enggak ada apa-apa.
Kalau anak saya suka sekali dengan makanan itu.
Sama ayam ini tolong dibungkus aja.
Nggak usah, Mas, nggak usah.
Benar, Mas, nggak usah.
Kita baru kenal tapi saya sudah banyak merepotkan Mas.
Pak Udin, anggap aja ayam tadi hadiah dari kita untuk anaknya Pak Udin, ya kan?
Terima kasih, terima kasih.
Soalnya anak dan istri saya pasti sudah menunggu di rumah.
Saya ambilin pesanannya dulu ya.
Ini pesanannya ya?
Pak Udin, ini.
Terima kasih, Mas. Saya pulang duluan ya.
barang dikasih gaya
Bayar di kasir aja.
ini kan punya pak udin